Macan tutul masuk ke permukiman warga yang berada dekat kawasan Taman Nasional Gunung Gede Pangrango di Jawa Barat.
Untuk mengeluarkan dari permukiman warga, macan tutul tersebut ditembak obat bius oleh dokter hewan Taman Nasional Indonesia.
Seekor macan tutul menghebohkan warga Kampung Perbawati, Kecamatan Sukabumi, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Macan tutul tersebut sejak Rabu malam masuk ke salah satu rumah warga yang berada dekat kawasan Taman Nasional Gunung Gede Pangrango atau TNGGP.
Kemunculan macan tutul ini terungkap saat seorang warga mendengar suara ayam peliharaannya yang seperti dikejar sesuatu.
Saat diperiksa, ia melihat macan tutul bersembunyi di kolong rumahnya.
Ada ayam tuh dikejar-kejar, saya kira sama anjing atau sama hewan leuweung lah.
Saya keluar tuh lihat, ya emang nggak ada, padahal udah di dalam.
Motor mah 12.20 mah ya. Jadi dilihat jejak kakinya tuh ada kuku. Ternyata itu.
Itu ada macan.
Kemudian petugas Taman Nasional Gunung Gede Pangrango atau TNGGP menembak macan tutul yang bersembunyi di kolong rumah warga dengan obat bius.
Dua kali tembakan pertama sempat meleset.
Tembakan bius baru mengenai sasaran pada kali ketiga.
Usai dievakuasi, dokter langsung mengidentifikasi hewan dengan nama latin Panthera pardus melas itu.
Dokter berusaha memulihkan kondisi macan tutul jantan yang masih remaja itu dari obat bius.
Dari hasil pemeriksaan gigi, macan tutul diketahui baru berusia 1,5 tahun dengan panjang 97 cm dari hidung hingga ujung ekor.
Sebelum dilepasliarkan, macan tutul ini akan menjalani perawatan medis.
Dalam 2 hari ke depan, macan tutul akan berada di Balai Besar Gunung Gede Pangrango Resort, Sukabumi.
Untuk mendapatkan makanan dan observasi.